Indonesia akan mengirimkan empat wakilnya dalam kejuaraan dunia freestyle basketball di Jepang akhir November ini.
Berbeda dengan basket konvensional ataupun streetball, freestyle basketball ini juga menggabungkan unsur bola basket, tarian, dan musik menjadi satu gerakan yang atraktif.
Informasi ini sekaligus akan menutup CNN Indonesia Sports malam ini.
Jangan lewatkan tayangan menarik kami lainnya yang bisa Anda saksikan melalui Transvision dan juga UCTV.
Saya Anita Mai, pamit undur diri. Selamat malam, selamat beristirahat, dan salam sports.
Pertengahan tahun 1990-an saat klub Harlem Globetrotters datang ke Indonesia, bisa dibilang menjadi awal bagi pencinta basket di tanah air mengenal freestyle basketball.
Walau sempat mengalami masa pasang surut, freestyle basketball di Indonesia terus berkembang.
Hingga akhirnya tahun ini, 4 freestyler Indonesia secara resmi mendapat undangan.
Untuk tampil di kejuaraan dunia freestyle basketball di Jepang tanggal 25 dan 26 November 2018.
Sebenarnya bedanya sih bisa dibilang kalau basket itu olahraga, freestyle basket itu atau freestyle gaya bebas adalah seni.
Kalau basket fundamental itu kan berkelompok, kalau freestyle tuh bisa sendiri-sendiri.
Nah, dan juga kita tuh nggak butuh lapangan, kita bisa main basket di mana aja.
Malah kita lebih dominan ke arah dance, seperti break dance, popping, dan lain-lainnya gitu, Mas.
Salah satu teknik dalam freestyle basketball yang cukup sulit adalah spinning atau memutar bola basket dengan ujung jari.
Apalagi bila teknik tersebut dikombinasikan dengan gerakan lainnya.
Tapi sesuai dengan namanya, dalam freestyle basketball atau basket gaya bebas,
Kreativitas dalam melakukan gerakan menjadi salah satu faktor penting dalam penilaian.
Gitu, Mas. Pertama tuh originalitasnya. Jadi gerakan yang emang ciptaan kita sendiri. Lalu tingkat kesulitan.
Tingkat kesulitan dalam gerakan tersebut. Dari beberapa ada yang kayak
Jungkir balik lawan sama gerakan yang muterin bola di jari kan konotasinya kan berbeda.
Jadi juri itu nilai seberapa sulit gerakan yang dikeluarkan tersebut gitu.
Dan satu lagi musicality.
Pengetahuan kita soal lagu, menyamakan gerakan dengan lagu. Seperti itu, Mas.
Spinball itu seminggu lebih saya belajar spinball, khusus spin.
Kalau arm roll itu kan cuman roll puter gini-gini kan harus tinggal ditambahin powernya aja.
Tapi kalau spin tuh seimbangan juga, keseimbangan bolanya gini.
Spinball sih yang masih paling susah.
Target ya bukan ngasih yang terbaik lagi sih ya.
Harus ngasih harga diri kita untuk Indonesia sih.
Untuk mewakilkan Indonesia di Jepang tuh kita harus lebih gila.
Di negara orang sih mewakilkannya.
Di bawah naungan Asosiasi Bola Basket Seni Indonesia yang berdiri sejak 3 tahun yang lalu.
Kini kegiatan freestyle basketball kembali marak di Indonesia.
Salah satu kegiatannya adalah menggelar kejuaraan khusus freestyle basketball secara rutin.
Harapan ke depan sih sebenarnya freestyle basket jadi satu alternatif pilihan buat anak-anak muda ya.
Di mana mereka kalau misalnya nggak bisa ikutan basket benerannya.
Ini ada satu varian baru nih yang mungkin teman-teman bisa coba.
Lebih banyak.
Atraksinya lebih seni.
Tapi dengan tampilnya wakil Indonesia di kejuaraan dunia freestyle basketball di Jepang.
Setidaknya akan memberikan pengalaman demi kemajuan freestyle basketball di Indonesia.